Kelangkaan garam di pasar membawa dampak positif bagi petani garam.
Mereka mengaku mendapatkan keuntungan karena harga garam lebih tinggi di level petani.
Selama ini petani garam merasa diabaikan sehingga harga jual garam sangat rendah.
Kelangkaan yang berakibat pada tingginya harga garam di pasaran disebabkan produksi garam belum normal.
Marjuki, petani garam asal Desa Rumo, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik mengatakan.
Belum semua petani memulai proses produksi garam di tambak tambak mereka.
Bagi petani garam sepertinya situasi saat ini sangatlah menguntungkan.
Marjuki mengaku selama ini petani penggarap seperti dirinya tidak bisa menentukan harga garam sendiri sehingga tidak jarang merugi.
Ketika harga naik, para petani bersyukur karena bisa menutup biaya produksi selama 4 bulan ke depan karena cuaca yang tidak menentu.
Terus harganya naik.
Kalau dari level petani nanti di sampean ini, itu harga berapa sih Mas satu tonnya biasanya?
Satu ton biasanya kalau sekarang itu 1 ton itu bisa.
Juta 500. Terus kalau normal, harga normal?
Harga normal itu kalau udah bulan-bulan 11 itu Mas, palinglah 700 gitu Mas.
Iya, kadang 500 gitu, Mas.
Marzuki juga menolak rencana impor yang disuarakan pemerintah Provinsi.
Impor sama halnya membunuh petani garam.
Ia menilai kelangkaan ini tidak akan lama karena petani sudah mulai berproduksi.
Menurutnya, kelangkaan garam disebabkan karena ketiadaan stok produksi tahun lalu yang mengalami banyak gagal panen.
Ia sendiri selama satu tahun lalu tidak berproduksi lantaran hujan terus turun walaupun di musim kemarau.
Musim kemarau tahun ini, hampir separuh petani garam di desa itu belum juga memulai proses.
Normalnya, para petani memulai proses penggaraman air laut di pertengahan Mei.
Para petani garam ini berasal dari Pulau Madura yang hanya datang saat musim kemarau.
Ini sudah panen atau baru mulai ini?
Kenapa, Mas? Ini kan sudah bulan Juli, biasanya kan bulan Maret, bulan Juni.
Ya anu kan anu Mas, apa kemarauannya nggak bagus Mas.
kemarau nya nggak bagus
Ya nggak bagus, hujan-hujanan itu mas.
Kayak yang tahun lalu, Mas, itu kan sempat ada penurunan produksi garam.
Karena cuaca. Mas ngerasakan sendiri nggak tahun lalu?
Iya, ngerasakan sendiri, karena kan cuacanya kan nggak enak, mendung-mendung, Mas. Itu.
Jadi nggak ke sini, Mas.
nggak kesini sama sekali
nggak kesini sama sekali
Berarti tahun lalu tidak kerja sama sekali?
Tidak kerja, Mas.
Setiap musim pengolahan garam, mulai Juni sampai November, Marjuki mampu menghasilkan 400 ton.
Meski harga sangat tinggi saat ini, namun harga akan turun saat produksi melimpah.
Bila ditotal, Marjuki mengaku dalam satu tahun masa produksi selama
6 sampai 5 bulan kerja, ia mengantongi 20 sampai 25 juta rupiah.
Miftah Farid, Gresik.